Aksi unjuk rasa menolak Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja meluas di mana-mana.
Tak sedikit aksi demonstrasi ini yang berujung bentrok.
Namun lagi-lagi, jurnalis menjadi korban aparat saat merekam sejumlah kerusuhan yang terjadi.
Aliansi Jurnalis Independen merilis selama 8 dan 9 Oktober lalu.
Sebanyak 28 jurnalis mengalami tindakan represif.
Tak hanya di Jakarta, kekerasan aparat terhadap jurnalis juga terjadi di sejumlah daerah.
Berdasarkan data Aji, Jakarta dengan kasus terbanyak.
Yakni 8 jurnalis menjadi korban, disusul Surabaya 6 kasus.
Samarinda 5 kasus, serta Palu dan Semarang 3 kasus.
Bandung 2 kasus, dan Tanjung Pinang 1 kasus.
Jenis represinya mulai dari intimidasi, pemaksaan penghapusan rekaman liputan,
Perampasan alat kerja, hingga kekerasan fisik dan penahanan.
Ketua Aliansi Jurnalis Independen Aji Abdul Manan menyesalkan kekerasan terhadap jurnalis kembali berulang.
Artinya polisi itu tidak mau kejahatannya itu diketahui oleh publik.
Dan yang dia lakukan adalah mengintimidasi wartawan.
Merusak alat liputan dan menghapus hasil liputan.
Menurutnya kejadian ini menambah panjang daftar polisi sebagai pelaku di setiap aksi unjuk rasa.
Namun, hampir tidak pernah masuk ke meja pengadilan.
Di Jakarta, aparat kepolisian juga menangkap 6 jurnalis lalu ditahan bersama para pengunjuk rasa.
Ponco Sulaksono dari media portal Merah Putih.
Salah satu jurnalis yang ikut diangkut polisi tanpa sebab yang jelas.
Ia baru dibebaskan pada Sabtu dini hari didampingi oleh LBH Pers.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Yusri Yunus menyatakan,
Jurnalis tersebut diamankan karena terlihat bersama-sama dengan para anarko.
Menurutnya, petugas tidak mengetahui identitas mereka adalah wartawan.
Sama diamankan pada saat itu dia bersama-sama dengan para narko yang kita amankan semuanya.
Jadi kan petugas pada saat di lapangan kan juga nggak pernah tahu, Mas.
Makanya kita mengharapkan teman-teman gunakanlah ID card ketentuan yang harus bersama-sama kalau gini.
Pada saat situasi seperti ini. Ada SOP-nya.
Jurnalis dalam menjalankan tugasnya dilindungi undang-undang.
apapun bentuk kekerasan jurnalis tidak akan menangkap
Penyensoran dan intimidasi saat menjalankan tugas merupakan bentuk menghalang-halangi kerja jurnalistik yang bisa dipidana.
Joni Aswira, Septiadi Pradana, Jakarta.